Informasi dari Surabaya, Kejaksaan Agung membatalkan status P21 berkas kasus korupsi LaNyalla Mattalitti.
Pembatalan ini dilakukan menjelang penyerahan berkas tahap kedua dari Kejaksaan Tinggi Jawa Timur ke Kejaksaan Negeri Surabaya.
Rencana awal penyerahan berkas dilakukan di kantor Kejaksaan Agung di Jakarta pada Senin kemarin.
Mengingat saat ini Lanyala ditahan di Kejaksaan Agung setelah pemulangannya dari Singapura.
Batalnya penyerahan berkas tahap kedua ini terjadi karena tim supervisi Kejaksaan Agung menilai.
Penyidik belum melengkapi berkas.
Berkas itu adalah surat pengajuan penyitaan dari pengadilan atas sejumlah barang bukti.
Pembatalan ini membuat masa penahanan mantan Ketua Kamar Dagang dan Industri Kadin Jawa Timur ini diperpanjang.
Persidangan pun akan digelar usai Hari Raya Idul Fitri.
Rencananya sidang kasus dugaan korupsi dana hibah Bank Jatim ke Kadin Jatim senilai 5,3 miliar itu digelar di Surabaya.
Berkas perkaranya sendiri sebenarnya kalau secara materi.
Real udah siap gitu loh kan, udah siap.
Dan sebenarnya juga mungkin secara garis besar berkas itu sebenarnya sudah siap dilimpahkan.
Cuman memang ada kelengkapan formal yang masalah kaitan administratif, yaitu penetapan penyitaan dari pengadilan.
Yang sampai sekarang memang belum kami terima dari pihak pengadilan.
Sehingga penuntut umum meminta itu dilengkapi dulu sebelum itu berkas bisa dinyatakan lengkap.
Dan dilimpahkan ke pengadilan.